Harga mie instan ukuran 80 gram di pasaran kini di atas Rp3.000 perbungkus.
Naik lebih dari Rp500 untuk sejumlah merek.
Ya, mie sangat mahal banget, yang harganya dari 2,5 sekarang jadi 3.000, jadi 3,5.
Tapi kalau favorit ya pasti dibeli juga.
Kalau menurut saya itu agak kemahalan sih, soalnya kan bukan makanan mewah juga tapi ikutan naik.
Selain harga mie instan, harga tepung terigu dan roti turut naik.
Di sejumlah toko retail, tepung terigu kini dijual seharga Rp14.000 per kilogram, naik dari Rp10.000 per kilogram.
Sedangkan roti tawar naik menjadi Rp14.000 perbungkus dari Rp11.000 perbungkus.
Itulah salah satu alasan kesepakatan ekspor biji-bijian antara Rusia.
Dan Ukraina mendapat sorotan karena gandum sebagai bahan baku mie instan dan roti diimpor dari Ukraina.
Mestinya ya kalau kita melihat tadi dampak turunannya dari harga yang lebih murah, supply yang lebih banyak, ya harganya juga jadi lebih murah.
Nah, ini bukan hanya kepada penurunan harga di tingkat bahan baku ya, seperti tepung terigu misalnya.
Tapi juga semua turunan daripada tepung terigu.
namun kesepakatan ekspor ini diragukan akan berhasil

Tinta perjanjian belum kering, Rusia kembali menggempur Ukraina dengan tembakan rudal balistik di Odessa, salah satu pelabuhan utama di Ukraina.
Menurut data USAID, lebih dari 20 juta metrik ton gandum dan jagung terjebak di Odessa.
Dampaknya dirasakan negara seperti Somalia yang ketahanan pangannya terancam karena setengah dari kebutuhan gandum negara itu didatangkan dari Ukraina.
We are working with the Ukrainians on Plan B. Plan B involves road and rail and river and, again, sending in barges and adjusting the rail systems so that they're better aligned with those in Europe so that the exports can move out more quickly.
Kesepakatan ekspor antara Rusia dan Ukraina dimediasi oleh Turkiye dan Perserikatan Bangsa-Bangsa pada 23 Juli lalu.
Keduanya sepakat untuk menjamin akses ekspor.
Bagi biji-bijian Ukraina melalui Laut Hitam serta menjamin jalur ekspor pupuk Rusia.
Kesepakatan ini diharapkan dapat menjadi pondasi kepercayaan dan parameter bagi upaya perdamaian ke depan.
itu mungkin menyebabkan penyelesaian perbicaraan perguruan penjara dan mungkin akhirnya kepercayaan kebebasan
Tidak banyak yang bisa diharapkan.
Dari situ, tetapi.
Setidak-tidaknya ini ada iktikat baik. Gitu.
Belum menyelesaikan persoalan dari aspek pragmatisme kedua belah pihak.
Ini juga memerlukan udara segar untuk bisa menopang apa yang mereka lakukan, termasuk untuk membiayai perang mereka gitu ya.
Menurut data Aptindo, Indonesia mengimpor 11,4 juta ton gandum, 3 juta ton di antaranya datang dari Ukraina.
Invasi Rusia atas Ukraina berdampak pada meningkatnya harga gandum dunia mencapai
Pada Mei tahun ini dibandingkan dengan Januari tahun yang lalu.
Sedangkan harga pupuk naik hingga 169% di periode yang sama.
Itulah mengapa sejumlah institusi termasuk FAO mengkhawatirkan terjadinya krisis pangan global.
Patut digarisbawahi bahwa peningkatan harga tidak hanya akan terjadi pada produk turunan gandum.
Tetapi juga terhadap harga ternak dan produk turunannya.
Hal ini karena sekitar 2,5 juta ton gandum impor juga dimanfaatkan.
Untuk pakan ternak.
Mumtazah Chatradiningrat, Imam Muhairib, Jakarta.